Kan aku tunangan sama My Prince. Itu doang dong yang bikin aku bahagia. Lebih baik aku nggak perlu cerita ke Mel kalau sebenarnya tadi aku juga datang ke taman.
Jadi sekarang aku bisa tanya langsung ke Mel supaya Mel bisa jelasin semuanya ke aku.
Malah bengong aja sih, jawab dong.
Melebihi apa pun.
Gue minta lo buka hati lo buat Mel.
Gue rela ngelakuin apa aja buat lo.
Sebenarnya gue dibawa ke sini mau ngomong apa sih?
Pangeran mau ngomong sesuatu sama lo, Mel.
Apa yang lagi diomongin Mel sama pangeran?
Kelihatannya serius banget.
Sayang aku gak bisa denger omongan mereka.
Setelah gue pikir-pikir.
Kayaknya emang sekarang udah waktunya.
Tapi karena gue mencintai.
Apa yang sebenarnya mereka omongin?
Kenapa Mel kelihatan bahagia?
Sementara pangeran malah kelihatan sedih.
Lebih baik aku bahas masalah ini sama Mel di rumah.
Ini benar-benar berita yang bagus, Pangeran.
Berita yang baik dalam hidup Papa.
Papa gak nyangka kalau kamu mau berubah pikiran.
Dan akhirnya mau bertunangan dengan Mel.
Papa yakin kamu gak salah pilih.
Karena Papa lihat kamu dan Mel memang pasangan yang cocok.
Untuk keputusan kamu ini.
Ya udah, Pa.
Yang penting aku udah ke sini.
Aku udah sampein ini secara langsung ke papa.
Sekarang aku pamit.
pangeran tunggu pangeran
pangeran tunggu pangeran
Ah.
Pangeran tunggu, Pangeran.
Kamu nginep di sini aja temenin Papa.
Tapi aku ke sini karena emang Mel yang minta.
Dan aku nggak bisa nginep di sini, Pa.
Aku pamit dulu ya, Pak.
Kita berdua juga pamit ya, Om.
Makasih ya.
Aku masih gak nyangka.
Kalau ternyata pangeran akhirnya mau bertunangan dengan Mel.
Ini berita yang luar biasa buat aku.
Semua investasi Remon di kantorku akan kembali lagi.
Dan semua aset-asetku.
Akan balik lagi ke aku.
Satu lagi, kontrak kerjasama dengan Lydia juga masih terus berjalan.
Jadinya dengan peristiwa ini, aku sekaligus dapat dua keuntungan.
Ada yang udah dibicarain sama kamu?
Sebelum Daddy ngomong,
Aku aja dulu yang ngomong.
Aku punya kabar baik buat Daddy.
Tau gak sih, pangeran ngajakin aku tunangan.
Jadi Mel dan pangeran di taman tadi bahas soal ini.
Kamu harus jelasin ke Daddy.
Kenapa tiba-tiba pangeran ngajakin kamu tunangan?
Ya nggak tahu sih, Dad.
Mungkin pangeran udah jatuh cinta sama aku.
Pas tadi pangeran minta tunangan sama aku.
Dia tuh kelihatannya serius.

Rasanya hampir nggak mungkin pangeran benar-benar serius ngajak Mel tunangan.
Bukannya dia cuma mencintai Putri.
Daddy kok kelihatan bingung sih?
Daddy dukung kan aku tunangan sama my prince?
Itu doang dong yang bikin aku bahagia.
Lebih baik aku nggak perlu cerita ke Mel kalau sebenarnya tadi aku juga datang ke taman.
Jadi sekarang aku bisa tanya langsung ke Mel supaya Mel bisa jelasin semuanya ke aku.
Kok malah bengong aja sih, jawab dong.
Daddy harus tahu alasannya.
Kamu gak rencanain sesuatu kan?
Jangan-jangan kamu ngelakuin sesuatu di belakang Daddy sampai Daddy nggak tahu.
Ada apa sebenarnya?
Dad, daripada Daddy mikir aneh-aneh,
Mendingan Daddy siapin deh tuh telepon EO-nya untuk siapin acara aku tunangan nanti ya.
Acaranya nggak perlu gede-gede sih, Dad. Aku maunya private aja, soalnya tunangan sama pangeran udah bikin aku bahagia kok.
Daddy mending kabarin ibunya si cewek maksudnya ibunya Putri deh.
Ya cari baju sendiri.
Nada kek atau apa biar kayak perfect couple gitu kan nanti cute, ya kan?
Suruh aja datang, gak apa-apa kok.
Anaknya juga sekalian.
Aku nggak tahu lagi harus ngomong apa sama Putri soal acara tunangan ini.
Tapi begitu aku denger Mel kasih peluang supaya aku untuk bisa deket sama Bu Nawang.
Rasanya benar-benar bikin bahagia.
Kali ini gue akan kasih kesempatan Daddy buat deket sama ibunya si cewek asongan.
Karena gue akan jalanin rencana gue.
Sampai kapan pun gue gak akan sudi kalau ibunya cewek asongan jadi ibu tiri gue.
Ada yang mau Daddy jelasin dulu ke Daddy. Kenapa kamu tiba-tiba
Aduh, Dad, udahlah.
Ini mendadak banget, kenapa sih?
Udah, buang-buang waktu tau kalau misalnya aku jelasin.
Mending Daddy siapin aja besok acara tunangannya lunch.
Aku masih penasaran. Ada apa di balik semua ini?
ntar dulu lira
Sebenarnya kenapa sih?
Gue liat kayaknya lu gak yakin mau tunangan sama si Mel.
Sebenarnya lu tuh serius gak sih?
Lo pikir dulu deh mateng-mateng.
Daripada nanti jadi keributan.
Gue gak ada pilihan lain.
Ran, lu tuh sebenarnya punya pilihan, asal lu juga berani.
Ya kalau dari gua sih, lu mendingan dateng nih, temuin Om Raymond.
Ya mesti ngomong lah sama dia, gak usah lah pakai cara-cara kayak gitu.
Apalagi sok-sokan deketin Bu Nawang buat neken si Putri.
Tetap aja. Alasan dia tulus kok ke ibu.
Terus Mel gimana? Dia tahu soal ini semua?
Mel sih bilang dia gak tau apa-apa soal ini.
Tapi lo tau sendiri kan Mel kayak gimana.
Gue bener-bener gak ada pilihan lain.
Terus Putri gimana?
Justru itu tak, justru Putri yang minta ini semua.
Dia yang maksa supaya gue tunangan sama Mel.
Meskipun gue tahu di dalam hatinya Putri dia gak mungkin mau.
Tapi ya gue bisa apa? Gue gak punya bukti.
Dan sekarang gue milih jalan ini.
Karena menurut gue ini yang terbaik.